Ya, itu dia ya dampaknya. Memang Indonesia ini kalau nggak banjir ya hujan angin, bahkan hingga tanah longsor. Jadi Anda harus antisipasi.
Plus juga masalah kebersihan, karena jika musim hujan banyak kenangan dan lumpur, pasti yang jadi masalah adalah sepatunya sering kotor.
Nah, apalagi kalau cuma punya satu mah PR banget ya.
Udah kotor masuk ke rumah becek lagi, wah.
Ini ada solusinya nih pemirsa. Jadi alat ini diciptakan oleh seorang bocah berusia 11 tahun namanya Muhammad Akbar.
Yang menciptakan benda yang bermanfaat bagi banyak orang, yaitu automatic shoes cleaner.
Langsung kami hadirkan cerita Akbar dengan temuannya yang mendapat penghargaan tertinggi dalam Indonesian Science Expo 2018.
Jadi kan waktu itu lagi tahfiz. Nah, terus aku ngintip di jendela. Ternyata banyak teman aku yang pakai tuh di tanah.
Kadang suka turun kan.
Nah, sepatu mereka emang kotor gara-gara emang hujan waktu itu.
Nah, ya udah habis itu aku ceritain ke guru aku.
Nah, guru aku bilang kalau ada solusi bilang aja, nggak usah takut-takut.
Terus aku bilang ada solusi sih, bikin kayak alat pembersih sepatu tapi otomatis.
Nah, jadi kalau misalkannya ada orang bakal muter otomatis, tapi kalau nggak ada orang bakal gak muter.
Ingin ikut memberi solusi masalah keseharian menjadi itikat Akbar.
Dalam menciptakan pembersih sepatu otomatis.
Ide sederhana ini telah mengantar Akbar mendapat penghargaan tertinggi.
Dukungan orang tua juga sekolah dengan diadakannya Invention of Future Day.
Setiap tahun ikut menstimulasi anak-anak rajin mencipta sesuatu yang baru.
Pupuk, istilahnya kita pupuk.
Sampai nanti akhirnya ketika mereka sudah dewasa, sudah siap dengan segala sesuatunya.
Mereka akan membuktikan atau membuat yang realnya.
Sebagai salah satu best student, Akbar juga meraih sederet prestasi dalam sains.
Dan ikut mengharumkan nama bangsa.
Ia di antaranya menjadi juara dalam International Robot Olympiade di Beijing.
Raihan segudang prestasinya juga diimbangi dengan ketekunannya mempelajari ilmu agama.
Selain unggul sebagai peneliti cilik serta mahir berbahasa Inggris dan Arab,
Akbar tercatat sebagai penghafal Al-Quran atau Hafiz.
Dengan lebih dari 8 juz Al-Quran yang sudah dikuasainya.
Yesi Pasha, Tangerang.
Iya pemirsa, itu tadi ya Akbar.
Nanti kita langsung berbicara tentang penemuan dari Akbar yang luar biasa itu.
Sekarang sudah ada di studio nih.
Ada Muhammad Akbar bersama sang ibu.
Iya, ada Ibu Mimi. Selamat
Itu kan karena Akbar tadi ya bisa bahasa Inggris sama bahasa Arab.
Emang keren ya bahasa Inggrisnya lancar banget.
Cara kerja.
Jadi gimana gimana gimana kalau pakai bahasa Arab?
Kok jadi bahasa Arab?
Jadi ini ada sensornya gitu ya, Akbar ya?
Gimana tuh cara kerjanya coba?
cara kerjanya gimana coba akbar
Di depannya ada sensor ultrasonic untuk mendeteksi.
Jadi kalau misalkan ada objek, sabut kelapanya bakal berputar dan akan membersihkan
Oh, bagian
Emang itu kan yang tadi becek-becek itu.
Lumpur-lumpurnya kan memang bagian bawah ya.
Ini sebetulnya sederhana sekali, tetapi idenya orisinil nih, Akbar.
Awalnya gimana sih punya ide untuk bikin alat seperti ini?
Soalnya kan di depan sekolah saya ini masih berupa tanah merah, belum.
Di konblok atau di aspal. Ya.
Nah, terus anak-anak ini kalau mau turun dari mobil biasanya mengenai tanah merah ini.
Kadang-kadang tanah merah juga kebawa ke dalam sekolah.
Nah, terus saya berpikir bagaimana saya bisa membantu OB di sekolah saya untuk tidak menghabiskan waktu ekstra.
Jadi awalnya malah mau bantu OB gitu ya?
Terus kamu bikin sendiri aja gitu ya?
Atau sama teman-teman?
Atau ada yang bantuin?
Dibantuin sama guru pembimbing. Sama.
Bikinnya di sekolah atau di rumah?
Di sekolah ya?
Oh, di tempat les.
Pasti ada banyak ini ya pilihan-pilihan sebenarnya ya selain sabut kelapa gitu ya.
Jadi kalau misalnya apa namanya kotor tinggal gini aja ya coba.
Ya, harus ada.
Harus agak maju.
Oh, tangannya gitu kali ya.
Iya, ini sepatu kotor bisa di sini.
Wah, hebat nih.
Kalau hati kotor juga barangkali bisa ya hatinya ke sini.
Atau kalau pikiran kotor nih Daniar nih.
masukin kepalanya kayak gini
Enggak.
Ini temuan bukan temuan pertama ya?
Sebenarnya ini udah ada.
Jadi kalau misalkannya ada mobil.
Nanti ada sensornya bakal buka otomatis.
Nanti kalau udah nggak ada lagi nanti bakal ini.
Tapi itu udah nggak pakai sensor ultrasonic, masih pakai sensor LDR gitu.
Oh, pakai LDR.
Pakai ini hubungan jarak jauh. Bukan.
kamu sih pikirnya kemana mana makanya gak ada hubungan apa apa tuh danyar
Iya, ini Akbar 11 tahun, tapi kan pasti ada orang tua dong di belakangnya.
Ngomongnya mikir sih.
Karena di belakangnya ada mamahnya gitu.
Jadi gimana nih Bu Mimi, Akbar? Maksudnya dia akhirnya berhasil seperti ini kan pasti.
Ada dorongan dari orang tua ya.
Gimana prosesnya tuh, Bu?
Ini memang dari kecilnya Akbar ini memang saya gali potensinya ya.
Jadi udah saya coba musik, saya coba olahraga, segala macam lah gitu.
Jadi ibu tuh masukin Akbar ke beberapa les lah kurang lebih gitu ya.
Ada yang cocok, ada yang nggak cocok. Dan yang cocok itu di robot itu.
Jadi setelah pencarian lama, ternyata memang dia lebih betah kalau di robot gitu.
Ya udah, terus saya awalnya sih Lego, Lego biasa gitu.
Terus begitu dia udah besar kelas 2 SD itu saya ketemu sama ahli robot ya waktu itu.
Terus Akbar les dan memang kelihatannya memang.

Berjam-jam itu saya mesti nunggu, dia nggak mau pulang. Betul. Tapi Akbar.
Jadi kalau selain apa di robotik ataupun juga di pelajaran-pelajaran sains gitu, di pelajaran yang
Nilainya kayak gimana, Bu? Alhamdulillah sih dia nggak pernah belajar ya, tapi nilainya bagus.
Wow, mau dong aku. Kamu saya copy aja gimana sih? Iya, aku mau dong kayak gitu. Atau mungkin ada hal yang Belajar.
Bisa bagus ya. Iya, yang biasa dilakukan di rumah gitu, ibu dengan juga Akbar. Atau apa yang biasa dilakukan?
Kegiatan sehari-hari Ibu sama Akbar atau bagaimana Ibu mengajar, mendidik Akbar itu seperti apa, Bu? Kalau
Sekarang ini lebih fokusnya ini sih, dia kan lagi hafal Al-Quran ya. Jadi setiap hari itu cuma hafal Al-Quran.
Aja. Gitu. Jadi dari maghrib sampai isya hafal Al-Quran.
Jam 8 kita harus tidur karena jam 3 dia udah bangun. Jam 3 bangun untuk? Jam sebelum subuh dia.
Harus sudah di sekolah untuk hafalan Al-Quran. Ada program di sekolah. Oh gitu. Jadi lebih fokus ke situ aja.
Jadi memang kebiasaan sih, memang ya, memang sudah dididik dari kecilnya seperti itu ya, Bu. Jadi akhirnya Akbar memang.
Udah terbiasa deh tanpa mengenal rasa ngantuk. Jadi kamu sekarang mau jadi hafiz juga gitu ya, Akbar ya? Wah, hebat. Akbar, kamu
Kapan mainnya? Main nggak sih? Minggu sama Minggu doang. Oh, Minggu doang.
Main sama teman-teman gitu. Main apa tunggu, jangan-jangan mainnya ini lagi, main robot lagi. Kalau main, main apa sama teman-teman?
Kadang-kadang main sepeda. Oh, masih main sepeda, masih normal sebetulnya ya, masa kanak-kanaknya. Saya pikir setiap hari.
Hanya baca buku, terus bikin alat-alat dan macam-macam kayak gitu enggak ya? Enggak kayak gitu? Enggak.
Baca buku juga nggak Enggak. Nggak pernah baca buku juga. Terus gimana caranya bisa ciptain? Maksudnya.
Nemuin listrik dan segala macam yang tersambung jadi satu alat tuh dari mana? Diajarin. Diajarin atau ada. Oke.
Inspirasi misalnya kamu nonton film apa, baca buku apa gitu? Baca buku peneliti Islam sih. Oh, baca buku-buku.
Peneliti Islam. Siapa favoritnya yang paling kamu kagumi itu siapa? Ibnu Sina. Ibnu Sina, tokoh kedokteran.
Ya. Oke, Avicenna lah. Wah, itu hebat. Kamu kok bisa pintar kayak begini sih? Itu simple aja pertanyaan ibu-ibu.
Di rumah pasti gitu, kok bisa pinter gini sih? Itu Makannya apa sih? Di rumah gimana sih, Bu? Oh, makannya susah. Oh, makannya susah ya.
Keren banget deh. Jadi setelah ini nih, ini kan udah dapat penghargaan. Iya. Apa tuh ada lagi gak yang
Lagi dibuat sama Akbar? Lagi buat alat pencuci tangan otomatis. Nah, itu terinspirasi dari apa? Iya. Dari
Di rumah. Soalnya enggak, soalnya kan banyak orang yang cuci tangan sekedar dapat air doang, habis itu.
Udah selesai. Nah, kalau di sini jadi ini masukin tangannya, nanti bakal disemprotin air, nanti bakal.
Ada sabun juga, sabun cair. Habis itu dikeringin, dikasih alkohol, habis itu nanti udah dikeluarin lagi tangannya.
Oh, jadi tinggal diem aja terus udah deh bersih. Wow, itu jadi Mungkin juga ada alat pencuci baju otomatis nanti ya, ibu-ibu.
Pasti senang tuh. Ya, Bu, ya. Coba inspirasinya Bu, apalagi Tinggal masukin, beres semuanya udah terlipat bajunya. Di Jepang soalnya udah
Ada kayak gitu sekarang. Nah, bisa tuh dibuat orang Indonesia yang bikin Akbar. Hebat, hebat. Bar, udah besar mau jadi
Apa, Bar, nanti? Businessman. Oh, jadi businessman. Kayak siapa misalnya? Siapa yang kamu kagumin?
Steve Jobs, Bill Gates, atau bukan mereka? Bill Gates suka juga. Bill Gates.
Gates. Memang bisnismennya mau di bidang ini aja, teknologi, Di robot-robot ya. Robot, ya. Wah, nanti deh kita.
Tinggal tunggu ya beberapa tahun kemudian nih. Amin. Ya kan, ada banyak jalan ya. Tapi kalau untuk Indonesia
Sendiri sih Bu, dengan Akbar ya, dengan potensinya di robot, udah mulai banyak belum sih Bu? Misalnya Ibu
Ibu di rumah, anak saya juga nih ya kayaknya senangnya di dunia robotik untuk masuk-masuk.
Sekolah atau mereka belajarnya gitu gampang nggak, Bu? Sebetulnya kalau robot ini belum terlalu populer ya, karena.
Dukungan dari pemerintah tuh minimal ya. Dulu waktu saya berangkat ke Cina itu ngantar Akbar itu kita.
Susah dapat ininya gitu loh. Sponsor. Sponsor tuh nggak dapat sama sekali gitu. Udah minta ke pemerintah.
Daerah. Gitu. Jadi ya ini aja, kalau mungkin ada dukungan dari pemerintah ya insya Allah ya mungkin.
Robot ini bisa berkembang cepat karena kita kalah sama Filipina sama Korea. Nah, itu dia. Filipina tuh.
Kalau dilihat negaranya ya nggak semaju Indonesia, tapi robotnya luar biasa gitu loh. Jangan sampai. Iya, kita
Nanti Akbar pindah ke Filipina ya, tetap di Indonesia walaupun dalam keadaan seperti kayak gini. Ibu mungkin gini, ada pesan-pesan nggak Ibu untuk
Para orang tua di rumah bagaimana caranya untuk bisa mendidik seorang anak sampai bisa kayak Akbar.
Begini, Bu, itu penting nih buat ibu di rumah nih. Akbar kayaknya suka ngecengin ibu ya. Kayaknya dari tadi tuh. Cengengesan terus ya Akbar ya.
Apa nih, Bu? Kalau saya sih terus terang ya belum bukan orang yang ini ya, bukan orang yang
Bisa mendidik ya, saya cuma berusaha mengembangkan apa bakat, potensi anak saya. Jadi dari kecil-kecil itu.
Memang semua anak saya gali potensinya gitu loh. Itu aja. Jadi sebelum mereka terlanjur.
Kenal yang lain, misalnya gadget atau apa gitu. Itu saya kenalin dulu gitu loh. Sehingga anak ini udah
Fokus ke situ gitu. Kalaupun ada gadget, karena memang dia robot kan masih pakai gadget ya, pakai.
Komputer ya gitu aja gitu loh. Oke deh, terima kasih Ibu Mimi. Ya, Terima kasih Akbar. Tos dulu dong. Aduh, biar ketularan deh pinternya. Sukses ya, Akbar ya.
saya boleh pinjam ke rumah dulu nggak nih
Sebentar untuk kasih.
Yang mana?
Mananya robotnya? Oh, enggak, Akbarnya ya. Akbar ya. Emang lah nanti kita tunggu karya-karyanya. Sukses terus Akbar, Ibu juga.
Terima kasih Ibu sudah memberikan inspirasi.
Untuk para orang tua di Indonesia.
Bahwa kalau misalnya.
Bisa telaten ya melihat bagaimana potensi.
Dan juga bakat anak.
Bisa jadi nanti anak kita akan tumbuh besar.
Sesuai dengan potensinya.
Berlatih terus-menerus ya tanpa mengenal waktu.
Sama nih kayak Persija nih Prap.
Akhirnya kan setelah 17 tahun penantian.
Macan Kemayoran Persija menjadi